Di tengah upaya hukum Pilpres di Mahkamah Konstitusi,
Kasak-kusuk soal menteri di Kabinet Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka mengemuka.
Mulai dari calon menteri titipan Jokowi sampai tawaran menteri untuk Ganjar Pranowo.
Di Mahkamah Konstitusi. Tim hukum dua pasangan Pilpres 2024.
Anies Baswedan Muhaimin Iskandar dan Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Menyiapkan strategi menggolkan gugatan hukum hasil Pilpres.
Sementara di kubu Presiden dan Wakil Presiden terpilih Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Sudah menyiapkan siapa saja para menteri yang membantu pemerintahannya pada 2024.
Beberapa di antaranya Partai Demokrat.
Ketua Umumnya Agus Harimurti Yudhoyono mengatakan telah menyiapkan sejumlah kader.
Bila diminta untuk masuk dalam kabinet Prabowo Subianto.
Disampaikan di depan Prabowo dan Ketua Majelis Tinggi Demokrat,
Dalam acara buka bersama dengan kader Partai Demokrat.
Alhamdulillah, kemenangan Pak Prabowo telah memberikan kepastian posisi Partai Demokrat.
untuk kembali ke pemerintah nasional pada periode dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Bapak juga sudah memerintahkan kepada saya.
Untuk menyiapkan sejumlah kader terbaik Partai Demokrat.
Di acara tersebut, SBY memberikan lukisan buat Prabowo.
Lukisan dibuat SBY selama 10 jam.
Tak cuma partai di koalisi Prabowo Gibran yang sudah menyediakan nama-nama calon menteri.
Presiden Joko Widodo pun diduga sudah menitipkan sejumlah nama.
Dugaan ini muncul saat Ketua Tim Sukses Prabowo Gibran,
Rosan Roeslani bertemu Menteri Sekretaris Negara Pratikno.
Senin lalu. Meski Rosan membantah.
Dan saya masih dihubungin oleh kedutaan Amerika.
Dalam rangka perayaan 75 tahun dari Indonesia Amerika yang jatuh tahun ini.
Pak, soal posisi yang Presiden Jokowi akan di dalam kabinet mendatang.
Mohon maaf, saya ngelaporin itu aja kok. Ya. Menteri Komunikasi dan Informatika.
Matematika Budi Arie Setiadi tak membantah informasi tentang usulan Jokowi.
Untuk nama calon menteri Prabowo.
Yang pasti kan Pak Prabowo juga udah.
Prabowo juga udah apa.
Kalau kemudian ada beberapa nama yang diusulkan ya.
Jadi saya kira kita jangan memakai istilah yang sangat intimidatif.
Nah, kalau usulan itu kan bisa saja.
Tetapi kan kita sangat paham.
Bahwa yang mengambil keputusan terakhir itu adalah Pak Prabowo.
Yang memang itu mempunyai hak prerogatif.
Baik dan tepat, saya kira akan dipertimbangkan Pak Prabowo.
Soal nama calon menteri berkembang belakangan.
Jadi bergeser ke Ganjar Pranowo yang diisukan ditawari menteri.
Pak Ganjar nggak mau dirangkul sama 02, Mas?
Setahu saya nggak ada penawaran seperti itu.
Tetap mau di luar pemerintahan berarti.
Kemarin Mas Adi sempat bilang mau merangkul 01 sama 0 03. Ya udah.
Utak-atik siapa menempati posisi mana di kabinet Prabowo Gibran baru mulai.
Nama-nama para calon menteri bakal makin hangat di masyarakat.